Alasan dia apa?
Katanya tugas Adidu cuma cari orang.
Terus sekarang sudah selesai.
Kalau ada apa-apa, gimana?
Saya disuruh langsung telepon dia.
Setahu saya, HP dia rusak.
Mungkin sudah dibetulin.
Nomor Yayat nggak bisa dihubungi.
Nggak bisa dihubungi.
Tadi saya ke sini.
Bilang gitu aja.
Tadi Adidu ke sini nyariin wakil komandan.
Nomor HP-nya beda.
Kalau orang-orang Bang Edi muncul.
Mau nyerang kalian.
Saya sama Kang Murad yang akan maju.
Ternyata Agus sama Yayat HP-nya nggak rusak.
Saya disuruh standby di rumah.
Supaya saya nggak tahu lagi gimana selanjutnya bisnis mereka.
Kalau nanti ketemu.
Yayat mau saya hajar.
Taslim ada yang ngeroyok.
Sekarang dia di mana?
Taslim ada yang ngeroyok.
Orangnya Bang Edi yang namanya Agus udah nelpon atau belum?
sampai jumpa di video selanjutnya

Bentar, bentar, bentar.
Mau nganter uang titipan dari Bang Edi.
Kita bisa ketemuan di mana?
Saya nunggu di pinggir jalan.
Oke, saya jemput.
Cep, Taslim ada yang ngeroyok.
Saya sama Kang Murad sekarang di rumahnya.
Belum bisa ditanya.
Sekarang mau dibawa ke rumah sakit.

seneng banget tuh
Halo, cuy. Ya, saya tadinya mau ke terminal, tapi ada masalah. Motor saya pas jemput Aos.
Mogok. Biasanya jemput siapa? Jack. Gak pernah ada masalah? Enggak. Mungkin yang masalah Aos. Mungkin.
Ya udah, kamu gak usah ke sini, bengkel aja. Saya sama.
Yang lain sebentar lagi juga pulang.